Kamu yang beli. Kamu nak nonton ibu aku. Dah. Kita bilang ke tanah ibu aku 16 dulu tadi dulu.
Suasana tegang terasa saat tim Kejaksaan Tinggi Sumatera Selatan akan menahan Cik Maimunah.
Nenek berusia 80 tahun yang tinggal di Jalan Simpang 4 Bakaran, Kelurahan Talang Putri,
Kecamatan Plaju, Palembang, Kamis pagi.
Adu mulut terjadi lantaran keluarga Cik Maimunah berusaha menghalangi tim eksekutor.
Yang memaksa membawa nenek Maimunah dalam kondisi sakit.
Meski tim kejaksaan turut mendatangkan tenaga medis untuk memeriksa kondisi kesehatan nenek Maimunah.
Anaknya bersikeras tidak ingin orang tuanya ditahan.
Setelah diperiksa kondisi kesehatannya, Nenek Maimunah terbukti dalam kondisi tidak sehat.
Ini kita sudah memanggil secara patut dan dari pihak kuasa hukum.
Ibu Titis Maimunah, yaitu Ibu Titis Rahmawati mengirim surat kepada kami.
Penundaan dengan alasan sakit. Kita minta petunjuk kepada pimpinan kita.
Dan pimpinan agar dilakukan pemeriksaan kesehatan terlebih dahulu.
Dan pemeriksaan COVID-19.
Nenek Maimunah divonis dan ditahan 3 bulan penjara terkait kasasi dari Mahkamah Agung.
Atas kasus dugaan pemalsuan surat tanah seluas 6.000 meter.
Dengan lawannya Ratna Juwita Nasution.
Ini bukan pidana, ini perdata. Objek tanah pun Ibu Rahab.
Bukan di situ. Bukan di situ. Itu.
mau ditaruh di enam belas ulu
Jadi Ibu Arab itu tanah mencari, surat mencari tanah.
Dan juga saya juga dapat juga sertifikat, bukti saya ada, saya beli juga, Ibu Arab beli juga.
Sebelumnya, Cik Maimunah diputus bebas oleh Majelis Hakim Pengadilan Negeri Palembang kelas 1A khusus.
Namun Mahkamah Agung justru mengabulkan putusan kasasi dari jaksa penuntut umum selaku pemohon kasasi.
Hanif Hairandi, Palembang, Sumatera.